Pemerintah berusaha menggenjot jumlah warga yang divaksinasi COVID-19.
Demi mengejar target kekebalan komunal.
Di Jakarta bekerja sama dengan Polsek Setiabudi.
Sebuah pusat perbelanjaan menggelar program vaksinasi COVID-19.
Warga yang sudah divaksinasi berkesempatan mengikuti undian berhadiah.
Sepeda motor, sepeda gunung, lemari es, hingga televisi.
Ada juga beragam promo menarik mulai dari potongan harga,
Jakarta.
Untuk nanti di akhir Agustus.
Target 7,5 juta penduduk di Jakarta harus sudah tervaksinasi.
Seruan inilah yang tengah gencar dilakukan pemerintah Indonesia.
Demi mencapai kekebalan komunal.
Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
pada delapan belas juni dua ribu dua puluh
Jumlah penduduk Indonesia yang sudah
Sudah menyelesaikan dua dosis vaksin COVID-19.
Baru sebanyak 12 juta orang.
Atau hanya 29,8% dari target nasional.
Berbagai cara pun dilakukan untuk menarik minat warga.
Termasuk di DKI Jakarta.
Salah satunya dengan menggelar vaksinasi di pusat perbelanjaan.
Seperti pusat perbelanjaan di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan ini misalnya.
Setiap harinya ada lebih dari 100 warga sekitar.
Yang mendapatkan undangan dari Polsek Setiabudi.
Untuk menjalani vaksinasi di sini.
Vaksinasi di pusat perbelanjaan tentu akan memudahkan peserta.
Karena lokasinya yang dekat dan nyaman.
Dan untuk menarik minat warga divaksinasi,
Polsek Setiabudi bahkan mengadakan undian berhadiah sepeda motor.
Sepeda gunung, lemari es, hingga televisi.
Bagi warganya yang sudah divaksinasi dua dosis.
Selain itu, pusat perbelanjaan ini juga memberikan promo beragam.
Bagi warga yang sudah menjalani vaksinasi COVID-19.
Mulai dari potongan harga.
Untuk memanfaatkan promosi ini,
Warga cukup menunjukkan surat tanda sudah divaksinasi di kasir.
Ini membuat kita menjadi satu ketertarikan sendiri.
Dan mengajak masyarakat lebih banyak lagi untuk melakukan vaksinasi.
Dan di mana kita menawarkan berbagai macam penawaran.
Bekerja sama dengan lebih dari 150 tenannya kita.
Ya lumayan sih, agak kayak mendorong saya dan teman-teman.
Buat datang dan ambil vaksinasi ya.
Di luar dari emang kita nungguin buat divaksinasi sekarang.
Nah, gimana rasanya vaksin di mall nih?
Seru karena paling nggak harus kayak ke rumah sakit.
Dan kayak puskesmas kan kebanyakan gitu.
Penawaran promo di pusat perbelanjaan ini berlaku untuk semua orang.
Yang sudah divaksinasi COVID-19.
Bukan hanya yang divaksinasi di sana.
Dengan beragamnya sentra vaksinasi beserta dengan promosi diharapkan.
Banyak warga yang melakukan vaksinasi.
Sehingga target kekebalan komunal segera tercapai.
Bagi warga yang sudah memenuhi persyaratan untuk divaksinasi.
Agar segera mendaftarkan diri ke fasilitas kesehatan terdekat.
Reza Helmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.